Si Kasep akhirnya sadar.
Nek, di mana aku?
Tadi nenek menemukan kamu tergeletak di hutan.
Astagfirullahaladzim, apa yang terjadi?
Kenapa tubuhku tidak bisa digerak?
Mereka adalah korban sama seperti aku.
Mereka akan dijadikan istri simpanan oleh Kilurah.
Dan juga dipaksa menari untuk melayani tamu-tamunya Kilurah.
Dasar bandot tua, memang bandot.
Nggak boleh melihat ada yang mengkilap.
Langsung saja teh diangkut, disekep.
Nyai sama Kakang aja yang pergi dari sini.
Kami takut sama Kilurah.
Bahkan Ki Lurah mau mengancam kami.
Bagaimana ya, Paman?
Apa yang harus kita lakukan untuk mereka?
Abe, bating, bating.
Memangnya teh kalian tidak kangen dengan saudara-saudara kalian di rumah?
Kasihan mereka kan.
Tentang keberadaan kalian.
Justru kami kasihan sama mereka.
Makanya kami tetap berada di sini.
Kilura juga mengancam.
Akan membunuh keluarga kami.
Nyai, persoalannya teh mereka tidak mau kabur dari sini.
Sok atuh kita menyelamatkan diri.
Aku sebenarnya ingin kalian bebas dari sini.
Tapi kalian masih tetap memilih di sini.
Aku harus tetap pergi.
Semoga kalian baik-baik saja di sini.
Rampes, Nyai.
aboe batik batik
Ke mana?
aboe batik batik
Hah? Hehehe, tenang, Nyai. Sok. Eh, kamu lagi, kamu lagi. Bosen saya sebenarnya ngeliat wajah kamu teh.
Hei, mau naon? Mau apa kamu? Mau apa? Dengerin ya. Jangan coba-coba teh melawan sama perempuan.
Sok lawan saya laki-laki sejati ye. Sok. Mau gaya naon? Hah? Tah. Sok, huh? Paman Lengser! Paman Lengser! Jagoan dia.
Sudahlah, Paman, biar aku saja yang menghadapi mereka.
Nek, di mana aku? Ini di pondok nenek. Tadi.
Nenek menemukan kamu tergeletak di hutan.
Astagfirullahaladzim, apa yang terjadi?
Kenapa tubuhku tidak bisa digerak?

Mereka. Abah, abah, sok ayo Gusti Ratu tinggalkan tempat ini. Saya antarkan. Ayo.
Paman, aku tidak bisa melupakan perempuan-perempuan tadi.
Aku terus saja memikirkan mereka.
Punten Gusti Ratu, kalau memang Gusti Ratu tidak bisa melupakan wanita-wanita itu.
Soklah, kirim surat saja sama saya, biar saya sampaikan sama mereka.
Ya gitu. Sekarang ayo Gusti Ratu tinggalkan tempat ini. Sok.
Tidak, Paman, aku ingin menyelamatkan mereka.
Gusti Ratu, ini teh urusannya berbahaya sekali.
Gusti tahu kan yang namanya bandot tua itu Ki Lurah sadisnya luar biasa.
Urusannya bisa berabe. Soklah.
Pokoknya urusan bandot tua itu urusannya saya lengser, biar saya ngadepin.
Gusti Ratu balik ke istana.
Nya kitu, Gusti.
Paman, aku tidak bisa membiarkan perempuan-perempuan itu menderita.
Ditindas dan dipaksa melakukan hal yang mereka tidak inginkan.
Apalagi dijadikan simpanan oleh bandut tua itu.
Pantang bagiku untuk takut, apalagi menyembah meminta maaf.
Kepada orang yang telah memaksaku dan semena-mena padaku.
Abeuh abeuh bating bating.
Urusannya ntar saya dengan istana gimana?
Paman, aku tidak akan meminta pertanggungjawaban darimu.
Sekarang, tolong antarkan aku ke tempat keluarga mereka disekap.
Mereka tidak berani kabur karena keluarga mereka disekap oleh Kilurah.
Berarti kalau kita bisa membebaskan keluarga mereka.
Kita juga bisa membebaskan perempuan-perempuan itu.
Aku
Paman tahu.
Di mana keluarga mereka.
Disekap.
Tahu.
Gusti.

Bu, saya antarkan.
kau tahu gusti
kalau kamu ingin tahu
Alah, alah, alah, bating, bating.
Hampura Gusti Ratu. Sepertinya teh guanya ditungguin sama anak buahnya Ki Lurah.
Hah, mandot tua.
Kumaha ieu Gusti Ratu?
Tunggu, aku punya ide.
tunggu aku punya ide
Sok atuh, Gusti Ratu.
Jika Paman Lengser ingin aku selamat, lakukanlah dengan baik.
Kita mau urusan kecil, Gusti Ratu.
Alah, alah, mati, mati. Sok atuh Gusti.
Saya siap buat mempermainkan.
Dang ting, dang, dang, dang ting, ba, dang, dang ting, dung pang.
Ada suara, Kang.
Lagi apa kamu di sini?
Euleuh, bating, bating.
Saya teh di sini sedang latihan menari.
Pan di kampung kita bakal ada acara.
Dia tahu beleguk.
Kalau mau latihan jangan di sini.
Kalau mau latihan di sana.
Nanti urusannya teh marah-marah sama saya kalau saya teriakan gitu.
Pan di sini mah.
Tidak ada orang.
Tidak ada orang.
Kurang ajar kamu, Lengser.
Emangnya kita berdua bukan orang apa?
Sabar, sabar atuh, Kang.
Orang jelek dibenci setan.
Teman saya.
Pergi. Wes.
Udah cepat pergi.
jalan jalan jalan jalan
Menyisir semua sudut tempat ini. Namun kita belum saja menemukan Rai Kian Santang. Bahkan
Tanda-tanda keberadaannya pun tidak ada, Raka. Rai, mungkin orang yang dimaksudkan Odang itu.
Itu bukanlah Rai Kian Santang. Tapi Raka, kenapa dia memanggilku? Kenapa dia bisa tahu namaku, Raka?
Entahlah, Rai. Bisa jadi. Tidak, Raka. Aku sangat yakin dia adalah Rai Kian Santang. Kita harus
Segera menemukannya, Raka. Rai sedang terluka. Dia sangat butuh pertolongan. Iya, Rai. Tapi lebih baik.
Kita beristirahat dulu di sini. Setelah itu baru kita mencari Rai Kian Santang. Lihatlah Rai.
Wajahmu begitu kusut dan Raka pun yakin kamu pasti sudah kelelahan. Dan lebih baik kita beristirahat.
Dulu di sini, Rai, untuk memulihkan tenaga kita. Dan setelah itu, kita akan mencari Rai Kian Santang.